Komnas HAM mengungkap temuan-temuannya dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Salah satunya adalah pembuatan narasi dan mengedit video yang disebar dengan maksud mengaburkan fakta sebenarnya.
Yang berikutnya adalah membuat narasi.
Membuat narasi ini bahwa peristiwa terjadi di Duren 3 dan dilatar belakangi dengan tindakan Brigadir J.
Yang diduga melakukan pelecehan seksual sambil menodongkan senjata api terhadap saudari PC serta menembak Bharada E.
Nah, ini narasi yang awal-awal memang dimunculkan.
Terus berikutnya dibuatnya dua laporan ke Polres Metro Jakarta Selatan tentang dugaan percobaan pembunuhan terhadap Bharada E.
Dan dugaan tindak pidana pelecehan seksual terhadap saudari PC.
Ini yang basisnya di Duren.
Terus dibuat video guna menyesuaikan dengan skenario.
Jadi video yang beredar itu dalam konteks konstruksi peristiwa itu tidak lengkap.
Itu disesuaikan dengan skenario yang dibuat.